Wastafel di mana? Wastafel? Di kiri.
Anak kecil aja.
Mana ibu?
Ada di surat Al-Baqarah ayat 183.
Si Ayu tahu, sini yuk.
Hai orang-orang yang beriman.
Diwajibkan untuk kamu berpuasa.
Sebagaimana diwajibkan orang-orang.
Sebelum kamu.
Adek-adek, mereka yang sedang makan itu.
Tidak diwajibkan puasa.
Mana bisa begitu, Ibu?
Jadi nggak bisa puasa.
Nanti kalau kamu udah dewasa, kamu pasti mengerti.
Oh, begitu ya.
Terus kakek itu kok tak puasa?
Kalau kakek saya sudah pikun.
Jadi nggak wajib puasa.
Oh, begitu ya?
Kakak itu kan badannya kuat.
Malah takbir puasa macam mana itu?
Oh, gitu. Maaf.
Ibu, Bapak, semuanya.
Santriwati saya yang udah menemukan.
Gak boleh gitu ya.
Kami permisi ya.

Puasa. Ibu. Ayo, ayo, ayo, ayo. Ayo. Ibu harus puasa.
Gini Pak Srikiti, saya cuma mau kasih tahu.
Nanti itu ada tamu namanya Pak.
Oh, tenang Ustadz, tenang Ustadz.
Kalau itu saya udah selalu siap siaga.
Saya mau percaya kalau itu mau Pasrikiti.
Pokoknya Masalahnya ini. Iya.
Tamunya dari kantor itu.
Dari kantor kedutaan.
Iya Pak, iya Pak. Tolong apa?
Anak saya dari semalam panasnya tinggi sekali.
Nggak turun-turun.
Mamanya juga lagi di luar kota.
Mau dibawa ke dokter dari tadi nggak ada ojek yang lewat.
Ya udah gini aja deh.
Biar saya aja yang nganterin Bapak ke rumah sakit ya.
Bapak tunggu sini, saya ambil motor dulu sebentar ya, Pak ya.
Tinggal dikasih galem ya.
Sama gula biar enak.
Assalamualaikum Pak Siti.
Itunya mah waalaikumsalam.
Cuman gulanya ini jadi kebanyakan.

Emang kalian ngapain sih pada main-main ke dapur?
Jadi gini lah Positi.
Yang cantiknya kayak Nikita Willy.
jadi ginilah pak sri kiti
Datang ke dapur disuruh sama Ustazah Nurul.
Buat ngebantuin Pak Siti di dapur.
Jadi kalian disuruh sama Ustazah Nurul.
Suruh ke dapur.
Sambelnya belum selesai.
Mau beres-beres buat tempat makan dulu ya.
Oke, siap.
Satu, dua, tiga.
satu dua tiga
Ayo.
Ya Allah, Neng. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Neng.
Hello, jadi Positi, matanya Princess Lia itu kena sambal.
Astagfirullahaladzim, coba lihat Neng.
Ya Allah, matanya sampai apaan tuh?
Tiup, tiup, tiup.
Aduh, serba salah deh. Bau tak mulut kalian.
Kalian tuh puasa atau enggak sih?
Kok mulutnya bau jengkol?
Puasa.
Ampun, ampun, ampun ya Allah.
Kuping Positi sampai rapet ini rasanya.
Kalau orang yang sedang berpuasa itu.
Bau mulutnya nanti di surga melebihi dari parfum kasturi, Neng.
Yaudah. Najwa, Nida.
Cup, cup, cup.
Gak usah pakai kuah kali.
Jangan begitu juga, sewajarnya sayang.
Nggak boleh, nggak boleh begitu.
Udah berkuah segala.
Apaan sih, apaan?
Ini lancar aja.
Ini coba Positi lihat, Positi lihat.
Ya Allah, ya Tuhan.
Matanya ada dua.
Ada dua.
ya tuhan ya tuhan
Siti.
Maksudnya masih utuh.
Masih alhamdulillah.
Ayo, ayo ikut empok, ikut empok.
Ya dicuci, Neng, matanya pakai air.
Yuk, yuk, yuk.
Nanti kita untuk menjelang buka puasa.
Nanti datang lagi ke masjid.
Kita rencananya mau bagi-bagi takjil ya.
Ini saya mau ngantar anaknya Pak Samuel.
Oh, ya udah hati-hati Ustadz ya.
iya saya langsung jalan ya ustadz ya
iya ya deh ya deh
Pak, saya mau beli yang ini.
Ya jadi gitu, Pak.
Begitu mau buka puasa.
Menjelang buka puasa.
Langsung ke masjidnya Kunanta.
Nanti kita bagi-bagi takjil gratis.
Bapak-bapak boleh disampaikan juga.
Sama teman-temannya sekitar kampung ini ya.
Ya, terima kasih, Pak.
Untung ada kalian.
Coba kalau nggak ada kalian.
Pakde nggak kuat bawa belanjaan begini banyak.
Ada satu permintaan Pak De.
Apa tuh, Pak De?
Pak De mau beli wortel tuh.
Siap, Pak De. Siap, Pak De.
Aduh, wortelnya seger-seger.
Lemes banget sih.
Kenapa sih lu orang ngeluh melulu?
Namanya juga lagi puasa.
Berat lagi tuh bawaan.
Makanya tahan iman.
Widih.
Silakan, silakan dipilih-pilih deh.
Dilihat-lihat dulu silakan ya.
Kurang, kurang, kurang. 10.000 lagi.